Halo, dengan Ibu Andin Karisma Putri?
Selamat sore, Bu.
Selamat sore, ini dengan saya sendiri, ini siapa?
Saya Atika dari Pengadilan Agama Jakarta Selatan.
Pihak kami sudah mengirim surat ke alamat Ibu.
Perihal mediasi dengan Pak Aldebaran.
Besok pagi jam 10.
Apa Ibu sudah terima?
Saya belum lihat.
Baik, kalau gitu saya konfirmasi ya, Bu.
Bukanlah pilihan yang akan gue ambil.
Gue gak mau Andin terluka.
Gue mau Andin bahagia.
Melihat Andin tersenyum.
Itu yang gue mau.
Ada tamu yang menunggu Bapak di depan ruang dosen.
Baik, Pak. Makasih.
Siapa yang datang?
Perasaan gue gak buat janji sama siapa-siapa hari ini.
Anda mencari saya?
Jadi ada perlu apa Bapak menemui saya?
Begini, saya ingin tahu apa.
Apa betul Anda mengajukan?
Izin untuk mendapatkan.
Kasus pembunuhan yang dilakukan Andin.
4 tahun yang lalu.
Lalu apa hubungannya sama Anda?
Ya, jelas ada.
Ada hubungan yang sangat erat di situ.
Karena ketika pembunuhan itu terjadi.
Status Andin saat itu adalah.
Anda suaminya Andin.
Saya pernah melihat suaminya Andin.
Itu bukan Anda.
Gue gak.
Diem aja. Gue harus.
anda akan dibangun
Siapa nih? Saya Nur. Saya tahu kamu siapa dan apa yang biasanya kamu kerjakan. Jadi ada
Urusan apa? Saya butuh bantuan kamu. Lu mau bayar berapa sama gua? Kamu emang mintanya berapa? Saya
Bisa aja sanggupin. Asal kerjaan semuanya beres. Oke. Gua seneng nih kalau kayak begini. Lu butuh bantuan.
Apa? Jadi kurang lebih seperti itu ceritanya. Pada akhirnya saya dan Andin harus bercerai.
Tapi entah kenapa belakangan ini saya juga muncul rasa penasaran.
Terhadap kasus itu. Ya, saya tahu ini terlambat. Tapi saya tetap ingin membuktikan apakah kasus.
Pembunuhan itu, Andin bersalah atau tidak? Jujur, pertama kali saya mendengar soal ini.
Saya yakin kalau Andin itu hanya korban.
Andin gak mungkin melakukan pembunuhan. Dan saya percaya itu.
Jadi gimana? Apa berkas salinannya Anda sudah punya? Belum. Tapi ntar sore saya mau ke kantor.
Pengacara ngambil salinan berkasnya. Kalau boleh saya ingin membaca berkas salinan itu.
Juga. Soalnya kemarin saya minta pengantar dari pengacara, katanya ditolak karena sudah ada yang.
Ya, boleh. Selama tujuan Anda untuk demi kebaikan Andin. Kalau gitu ntar sore kita ketemuan aja. Di
Kantor pengacara Baja Nainggolan.
Terima kasih ya. Sama-sama.
Aku nggak perlu bilang ke Andin kalau aku ketemu Al di sini. Ke mana sih, Pak? Kok lama banget?
Sepertinya lebih baik aku nggak usah kasih tahu Andin dulu. Kalau dokter sarankan Andin untuk.
Psikiater. Aku khawatir nanti Andin malah semakin terbebani.
Kamu harus banyak istirahat. Kita pulang sekarang ya. Ini kita nggak mau ngecek lagi. Misalkan cek fungsi jantung atau apa, karena aku
Rasa ada yang nggak benar nih, Pak, dan aku juga takut ini. Enggak usah, enggak usah, enggak usah. Kita pulang aja.
Kita istirahat. Nanti kalau memang perlu kita cek lagi besok ya, sayang.
Lebih baik kita pulang dulu sekarang ya.
Kamu coba istirahat di rumah dulu.
Telepon kamu.
Bentar ya, aku angkat telepon dulu ya. Iya, sayang.
Halo, dengan Ibu Andin Karisma Putri?
Selamat sore, Bu.
Selamat sore, ini dengan saya sendiri, ini siapa?
Saya Atika dari Pengadilan Agama Jakarta Selatan.
Pihak kami sudah mengirim surat ke alamat Ibu.
Perihal mediasi dengan Pak Aldebaran.
Besok pagi jam 10.
Apa Ibu sudah terima?
Saya belum lihat.
Baik, kalau gitu saya konfirmasi ya, Bu.
Apa Ibu bisa datang besok?
Baik, Bu. Sampai besok, Bu.
Siapa yang teleponin?
Dari orang pengadilan agama.
Besok aku harus mediasi.
Untuk gugatan cerai.
Itu dia orangnya.
Eh, itu tuh.
Yang pakai kaos putih, pakai jas hitam.
Nggak usah tahu lo.
Balikin dokumen saya.
Kenapa ada Nino?
Berkasnya diambil mereka.
Eh, lo nggak usah ikut campur ya.
Sial, semuanya jadi berantakan.
Nino nggak boleh sampai lihat gue di sini.